Lebih dari 400 wanita mengenakan kebaya dan berjalan bak model atau catwalk di atas panggung sepanjang 200 meter di depan Istana Kepresidenan Jakarta pada Minggu sore.
Para wanita ini dari berbagai kalangan, mulai dari menteri-menteri wanita Kabinet Indonesia Maju.
Para istri menteri, para duta besar negara sahabat wanita atau para istri duta besar.
Para model profesional hingga putri Indonesia.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengaku senang karena untuk pertama kali bisa merasakan menjadi model.
Retno mengaku sempat kebablasan meninggalkan menteri lainnya saat catwalk lantaran tak bisa berjalan pelan bak model.
Hari ini senang banget karena untuk pertama kalinya saya menjadi model.
Biasanya lari sehari 11 km, hari ini berjalan di atas catwalk 200 meter.
Makanya karena biasa lari, jalannya akhirnya sering kebablasan.
Yang belakangnya masih jauh balik lagi akhirnya.
Tapi it's fun, menyenangkan.
Keseruan menjadi model dadakan juga dirasakan para jurnalis wanita.
Jurnalis sekaligus senior anchor CNN Indonesia, Desi Anwar, menilai Istana Berkebaya adalah sebuah tradisi yang harus diteruskan.
Sebab kebaya merupakan ciri khas dan identitas dari bangsa Indonesia yang harus dilestarikan.
Ini sepertinya alih profesi bagi saya.
Jadi untuk pertama kalinya peragaan busana dan khusus pakai kebaya.
Ini jarang-jarang nih lihat Desi Anwar pakai kebaya.
Biasanya kan pakai baju kerja ya Pak, baju profesional.
Tapi kali ini kita berkebaya karena ada acara Istana Berkebaya dan menurut saya ini salah satu acara yang paling menarik ya dalam tugas kita.
Jadi di depan Presiden Jokowi dan Ibu dan beserta.
Kabinet kita melakukan peragaan busana yang perempuan menggunakan kebaya, khususnya kebaya encim.
Karena ini juga berkaitan dengan hari kemerdekaan dan juga karena dirayakan di Jakarta.
Selain itu, pemimpin redaksi CNN Indonesia, Titin Rosmasari yang turut ikut keseruan catwalk.
Juga memberikan apresiasi diselenggarakannya gelaran Istana Berkebaya ini.
Titin menilai konsep acara menarik dan bermanfaat dengan mengangkat budaya tradisional tanah air.
Sebagai ide, konsep sangat menarik.
Saya mengapresiasi dan kalau ada kesempatan lagi di waktu yang lain, di tempat lain juga, mungkin dengan konsep yang berbeda.
Dengan menonjolkan, mengangkat budaya tradisional itu akan sangat baik.
Presiden Joko Widodo menjelaskan dengan ajang Istana Berkebaya ini,
Pemerintah ingin mengenalkan kembali kebaya sebagai
Karakter dan kepribadian bangsa Indonesia.
Kita ini kan ingin mengenalkan kembali agar kita kembali kepada karakter dan kepribadian Indonesia.
Karena sekali lagi, kebaya adalah karakter masyarakat Indonesia.
Wanita Indonesia yang anggun, yang lemah lembut, yang sopan.
Gelaran Istana Berkebaya menjadi salah satu acara jelang hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia.
Istana Berkebaya juga diharapkan mampu meningkatkan nasionalisme melalui budaya berkebaya sebagai ciri khas bangsa Indonesia.
Tika Beremau, Fikri Adin, Jakarta.